Ya, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy meralat
Pernyataannya terkait penetapan cuti bersama 26 Desember 2022. Ia mengaku khilaf menyebut
Desember sebagai cuti bersama. Saya kira cukup rekan wartawan, jadi sudah lengkap ini mulai dari keamanan.
Dalam keterangannya kepada cnnindonesia.com, Muhadjir Effendy mengaku keliru terkait pernyataannya.
Yang menyebut tanggal 26 Desember 2022 sebagai hari libur. Ia memastikan pemerintah tidak
Menetapkan tanggal itu sebagai cuti bersama Hari Raya Natal. Kendati demikian, dia memastikan.
Masyarakat yang mau mengambil cuti mandiri pada waktu itu tetap dipersilakan. Pemerintah.
Juga tahun ini memastikan tidak akan ada lagi.

100%. Rangkaian kegiatan dan aktivitas masyarakat di akhir tahun semuanya bisa berjalan dengan baik.
Dan kemudian ada jalur-jalur baru yang tadi sudah jadi, yang tentunya menjadi pilihan-pilihan.
Bagi masyarakat sehingga bisa menikmati perjalanan mudik dengan baik dan tentunya.